Karena selain untuk melatih kreativitas.

Prasekolah, punya kawan. Tapi Anies juga punya.
Saya suka suasananya karena homey ya, jadi saya betah.
Kulit choipannya lembut banget.
Dengan hidup menyenangkan diri mereka sendiri.
Tapi Pak Presiden Jokowi juga mengatakan kendala mengenai beberapa negara yang menyetop.
Maupun keluar Pamulihan untuk alternatif menuju Garut maupun Tasik.
Sehingga dengan demikian semua orang bisa menikmati libur panjang, menikmati ibadah.
Tapi kalau bergeser sedikit, Anda bisa berkunjung ke Kecamatan Sukamakmur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Jadi karena gue nggak nyaman kalau seandainya dia tahu itu gue perempuan gitu.
Soalnya kan Abu ada media kan, jadi.